Sebanyak 7.000 ekor burung beragam jenis mengikuti kompetisi burung berkicau yang digelar di Stadion Jalak Harupat, Kabupaten Bandung.
Untuk memperebutkan Piala Pasundan tingkat nasional.
Selain untuk melestarikan hewan bersuara merdu ini, kompetisi juga bertujuan mendongkrak harga beragam jenis burung terutama sang pemenang.
Burung berprestasi bisa dihargai dengan harga fantastis, yaitu mencapai 800 juta rupiah.
Kawasan Stadion Si Jalak Harupat mendadak ramai, namun bukan karena adanya pertandingan sepak bola.
Melainkan karena gelaran lomba burung berkicau tingkat nasional.
Ribuan pecinta burung dari berbagai daerah di Indonesia berkumpul untuk memperebutkan Piala Pasundan dalam gelaran kontes burung berkicau.
Acara yang telah digelar kedua kalinya ini diikuti hampir sekitar 7.000 ekor burung yang dilombakan.
Kalau buat orang burung ini termasuk salah satu event prestis lah. Terus apa sih persiapannya? Ya, persiapan banyak untuk burung-burung ya harus disiapin dari jauh-jauh hari. Dari
Banjarmasin. Kenapa sih jauh-jauh ke sini ngikutin lomba kayak gini? Karena Pasundan 2 ini bagi kami event yang sangat bergengsi se-Indonesia. Sudah lama suka ikut kayak gini? Oh, sudah lama, alhamdulillah. Burung.
Sering cucak hijau punya Abah Cahaya 8, murai batu sama kenari lobet juga.
Terdapat 8 kelas dengan beragam jenis burung yang dilombakan.
Mulai dari kelas Kian Santang yang melombakan burung jenis murai batu ekor hitam.
Anis kembang, kenari, pentet, cucak jenggot, dan jalak suren.
Hingga kelas Cakrabuana yang melombakan burung murai batu ring dan lovebird umum.
Atau kelas bergengsi yaitu Pasundan.
Dan dengan burung murai batu.
Penilaian dilihat dari berbagai aspek.
Salah satunya, irama yang dinilai variasi suara dan kecepatannya.
Serta fisik atau gaya, yaitu gerak dan olah tubuh burung.
Selain untuk melestarikan hewan bersuara merdu ini,
Tujuan digelarnya acara ini untuk meningkatkan nilai jual burung yang berprestasi.
Tujuan lomba burung adalah induknya adalah di pelestarian burung sendiri.
Gimana burung-burung yang dipakarkan oleh masyarakat ini.
Lombakan di sini perwakilan dari berbagai Indonesia.
Siapa yang menang di sini, burungnya akan jadi mahal.
Mengangkat keekonomian rakyat tentunya ya.
Burung yang telah mengikuti banyak perlombaan dengan sejumlah prestasi.
Harganya bisa mencapai 800 juta rupiah per ekornya.
Kompetisi burung berkicau rencananya akan rutin digelar setiap satu tahun sekali.
Dian Permatasari, Kabupaten Bandung.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu